Sejumlah warga berusaha mencari seorang balita yang tercebur ke Sungai Temi di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Ryan, bocah berusia 3 tahun itu terseret arus sungai saat berusaha mengambil bola plastik ketika sedang bermain dengan dua teman balitanya.
Ryan akhirnya ditemukan oleh petugas evakuasi gabungan kelurahan setempat sejauh 1 km di titik ia terpeleset.
Ibunya yang dipasrai, kemudian mungkin ditinggal nyusui yang adiknya.
Dengan main bola, bolanya mungkin nyebur ke sungai di apa itu ya namanya anak kecil.
Mau diambil gitu.
Diambil, kebetulan airnya besar.
Tim medis dari puskesmas sempat memberikan pertolongan, namun karena tak kunjung membaik, Ryan dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Haryoto Lumajang.
Saat perjalanan ke rumah sakit, Ryan mengembuskan napas terakhirnya.
Untuk kondisi korban sekarang meninggal dunia.
Dibawa dari TKP menuju ke rumah sakit.
Jenazah korban akan dimakamkan di tempat pemakaman umum kelurahan setempat.